Sistem belajar online diterapkan oleh hampir seluruh sekolah di masa pandemi.
Namun bagi sekolah yang berada di pelosok wilayah, kurangnya sarana internet dan perangkat belajar online menjadi kendala besar.
Melihat kondisi ini, seorang guru di Madura memilih untuk tetap mengajar secara pintu ke pintu.
Sambil terus mensosialisasikan pentingnya protokol kesehatan kepada muridnya.
Kami ajak Anda untuk melihat pengabdian Afan Faturahman.
22, 20, 22.
Basah. Kalau Wardah Kenapa?
Wardah itu puasa, jadi nggak makan.
Selama masa pandemi berlangsung di Indonesia,
Para pelajar juga tidak bisa melakukan aktivitas belajarnya di ruang kelas sekolah.
Belajar dari rumah dengan mengerjakan tugas yang diberikan.
Hingga belajar secara daring atau online.
Mulai diterapkan sejak akhir Maret lalu.
Sistem belajar online sebenarnya cukup efektif dan membantu.
Namun hal ini tidak berlaku bagi pelajar di beberapa daerah.
Yang tidak memiliki fasilitas yang mumpuni.
Untuk menjalankan sistem daring.

Hal inilah yang menggerakkan Afan Faturahman.
Seorang guru sekolah dasar negeri Batu Putih Lauk.

Sumenep, Madura.
Sudah sekitar 2 bulan, Afan memutuskan untuk mendatangi rumah para siswa.
Yang tidak bisa belajar secara online.
yang tidak bisa belajar secara online
Semua murid di SDN Batu Lauk 3 ini.
Tidak ada yang memiliki perangkat belajar online.
Karena keterbatasan ekonomi.
Kalau di
Sini memang.
Kendalanya pada sarana atau fasilitas.
Karena anak-anak saya tidak memiliki gadget.
Tidak memiliki gawai atau HP pintar.
Sehingga pembelajaran secara daring atau secara online.
Bukan berarti pembelajaran online itu tidak bagus.
Itu juga bagus.
Karena juga mengajarkan literasi digital pada anak-anak.
Hanya saja karena kebetulan.
Siswa saya masih belum punya gawe itu.
Bisa dilaksanakan secara online.
Beberapa wilayah di Pulau Madura, khususnya di Kabupaten Sumenep,
Memang masih memiliki masalah dengan ketersediaan jaringan internet.
Dan kepemilikan gawai atau gadget bagi anak-anak didik.
Akibatnya, siswa kesulitan mengerjakan tugas di rumah.
Dan tidak bisa mendapatkan bimbingan dari guru secara online.
Karena surat edaran kan cuma dari tanggal 16 sampai sekian.
Jadi di akhir pembelajaran anunya tuh teman-teman memberikan waktu belajarnya.
Cuma untuk tentang waktu satu minggu.
Nah, setelah itu ada surat edaran lagi, saya bilang.
WA sama Pak Afan, gimana? Oh ya Bu, kalau saya sudah kontak anak-anak.
Besok hari Senin saya akan keliling.
Itu sudah jelas, Pak. Di sini IT-nya tidak ada, Pak. Headphone tidak ada, Pak.
Tanggung jawab pembelajaran di sekolah sebenarnya diserahkan.
Kepada kesiapan pihak sekolah.
Meski pemerintah menghimbau belajar secara online,
Namun tidak semua sekolah memiliki perangkat digital.
Karena itu dituntut kreativitas sekolah.
Termasuk mengajak orang tua murid agar ikut mengawasi pendidikan anak di rumah.
Bentuk kreativitasnya apa?
Ini salah satu gurunya yang menerapkan kreativitas seperti Pak Apan ini.
Nah, ini dikembangkan lagi sama Pak Bupati.
Tidak hanya kita melaksanakan kunjungan.
Tapi bentuk tanggung jawab pembelajaran di rumah juga orang tua.
keterbatasanlah yang membuat avan faturahman berinisiatif untuk mengunjungi rumah murid muridnya
Keterbatasanlah yang membuat Afan Faturahman berinisiatif untuk mengunjungi rumah murid-muridnya.
Yang tidak memiliki gawai untuk belajar online.
Setidaknya ada 3 hari dalam seminggu.
Afan mendatangi 7 hingga 12 rumah siswanya per hari dengan mengendarai sepeda motor.
Saya biasanya menggunakan beberapa media gitu ya.
Ada yang menggunakan media papan kecil yang bisa dihapus.
Ini biasanya kalau untuk mengajari anak-anak misalnya berhitung.
Misalnya menuliskan angka-angka, termasuk juga menuliskan huruf.
Menuliskan kata untuk anak-anak yang masih kelas awal.
Di samping itu, saya juga membawa buku-buku cerita anak yang ada gambarnya untuk dibaca.
Ada yang dibaca sendiri, ada yang dibaca bersama-sama.
Kemudian saya juga bawa media boneka.
Media boneka ini saya bawa untuk membuat anak-anak suka, anak-anak senang.
Terbukti memang ketika saya membawa boneka, mereka lebih senang, lebih antusias untuk belajar dengan boneka itu.
saya juga bawa banyak benda yang bisa dikonsumsi

Setelah semua siap, Afan bergegas menyalakan sepeda motornya.
Untuk menuju rumah siswanya yang kali ini mendapat jatah belajar darinya.
Tak jarang, Afan harus menitipkan sepeda motornya di warung atau rumah warga setempat.
Untuk melanjutkan perjalanan dengan berjalan kaki menuju rumah muridnya.
Yang tidak bisa dijangkau dengan sepeda motor.
Rata-rata Alvan menempuh jarak hingga 20 km.
Untuk mencapai beberapa rumah siswanya.
Meski tidak dekat, hal ini tidak membuat nyali Afan ciut.
Alvan sebenarnya mengakui ada kekhawatiran sendiri beraktivitas di luar rumah saat masa pandemi seperti ini. Ya.
Saya menyadari betul bahwa berat memang mengunjungi anak-anak itu di masa pandemik seperti sekarang.
Karena saya juga tidak tahu siapa-siapa yang sudah terpapar dan belum.
Tetapi bagi saya, pada saat saya mengunjungi

protokol pencegahan covid sembilan belas ini juga saya laksanakan
Misalnya, saya mewajibkan untuk menggunakan masker pada anak-anak juga.
Karena ada beberapa orang baik yang mendonasikan masker untuk anak-anak saya.
Kemudian saya juga menjaga jarak dengan mereka.
Saya sangat wanti-wanti agar mereka tidak bergerombol.
Agar mereka tetap menjaga jarak.
Kemudian saya juga selalu berpesan.
Agar anak-anak itu sesering mungkin cuci tangan.
Karena cuci tangan ini salah satu pencegahan juga dari penularan virus corona.
Jadi ada anak kadang sebelum belajar itu saya semprot tangannya dulu.
Kemudian agar bersih. Setelah itu baru melaksanakan pembelajaran.
Setelah selesai pembelajaran, ketika mau pulang, saya juga melakukan sama seperti itu.
Proses belajar mengajar yang dilakukan Afan disambut baik oleh orang tua siswa dan siswa Afan sendiri.
Karena Pak Afan seru, lucu, bikin anak-anak mau sama Pak Afan.
Jadi semangat belajar ya.
Biasanya kalau tidak ada Pak Afan gimana belajarnya di rumah?
Belajar baca yang Pak Afan ajarin diulang lagi.
Karena apa itu datang setiap hari ngajar ke sini saya senang.
Kalau tidak ada Pak Afan, anak-anak masih belajar nggak, Bu?
Ya belajar sendiri, belajar membaca sendiri.
Belajar dari main.
Ini kan kalau di rumah sendiri anak-anak belajar. Kalau.
Bosan gimana? Bosan main sama temannya, belajar ke.
Afan Faturahman berharap semua sekolah baik di kota maupun di pelosok memiliki fasilitas yang sama.
Sehingga kesempatan untuk bisa belajar secara online bisa dirasakan semua anak didik di mana pun.
Pak, Bu.
bagaimana cara membuatnya terjadi
Laut ya.

kami membuatnya secara digital
hanya dengan pengetahuan yang terhadap anak anak
hanya dengan pengetahuan yang terhadap anak anak